Mau ke mana, Cek?
Ada apa, Jang?
Kang Mus jadi balik ke Bandung hari ini?
Sampai di Bandung jam berapa?
Saya sama Kang Murad mau ikut jemput.
Kita ketemu di mana?
Saya nggak jemput.
Kang Mus mau dijemput anaknya.
Kita ke rumah kamu sekarang.
Kalau tadi kita ikut jemput.
Terus ke rumahnya nggak apa-apa.
Tapi kalau sekarang nggak enak.
Kang Mus masih capek.
Kita sudah lama tiarap.
Sementara waktu saya semakin dekat.
Kalau gagal tahun ini.
Saya harus menunggu 5 tahun lagi.
Kita harus bergerak sekarang.
Sebelum saya kehabisan waktu.
Tugas kalian hanya membaca situasi.
Dan memberi peringatan.
Siapa yang ngasih kamu izin jadi tukang parkir di sini?
Jadi tukang parkir di daerah sini.
Gak bisa sembarangan.
Izin dari siapa?
seperti guessing game
Ada kerjaan kecil.
Tugas kalian hanya memperingatkan.
Kamu nggak boleh parkir di sini.
Dia kena musibah.
Waduh, disikatnya sampai bersih nggak?
Saya belum tahu kondisinya.
Baru mau ke sana.
Pacar kamu masih yang lama?
Atau udah ganti lagi?
Udah ganti lagi.
Kenapa ganti-ganti terus?
Sampai Neng dapat yang terbaik.
Temenan aja tuh.
Gak usah pacaran.
Yang namanya pacaran.
Itu bisa jadi alasan buat.
Ada tindakan-tindakan yang.
Neng bisa jaga diri.
Kenapa masih nanya?
Kenapa nggak cocok?
Kita di terminal.
Kopi hitam atau kopi mix?
Jack kena musibah.
Jack yang dulu di sini?
Willy lagi ke sana.
Sukanta belum.
Datang? Belum.
tidak ada apa apa
Di jalan.
Kalau.
tidak ada apa apa
Bang.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Saya.
Dia.
tidak ada apa apa
Sa.
Edoh.
tidak ada apa apa
Ce.
tidak ada apa apa
Ce.
tidak ada apa apa
No.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
sukanta belum datang
paling masih dijalan
kalo sudah datang
mau kemana cu
Kelihatan seperti habis disikat orang.
Yang dihajar cuma perut saya.
Cuma satu kali pukulan.
Terus isi perut saya sampai mau keluar.
Siapa yang mukul kamu?
Yang satu megang saya dari belakang.
Belum lama Otang pergi.
Tahu-tahu ada yang datang.
Satu orang meeting saya dari belakang.
Terus satu orang lagi.
Berdiri depan saya.
Dia bilang mulai besok.
Kamu nggak boleh parkir lagi di sini.
Karena gak punya izin.
Perut saya langsung ditinju.
Selama ini ada yang negor.
Nggak ada, baru kemarin.
Orang yang datengin Jack.
Kira-kira mereka itu siapa?
Di depan ada Kang Mus.
Suruh Ce Edo bikin kopi.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Saya ke biaya dulu ya.
Pantesan gak ada yang di jalur.
Jack ada yang mukulin?
Ingat Jack nggak?
Ingat, siapa yang mukulin?
Biaya siapa yang ngasih tahu?
Siapa yang mukulin Jack?
Kata biaya kamu yang ngasih tahu.
Kalau Jack ada yang mukulin.

Tapi.